Pemain muda Timnas Indonesia Egy Maulana Vikri menjalani latihan perdana bersama Lechia Gdansk.
Goal.com melaporkan Egy langsung bergabung dengan skuad utama klub Polandia itu.
Usai bergabung dengan timnas Indonesia yang bermain di ajang PSSI Anniversary Cup.
Dalam unggahan Instagram For Sport Lab, Egy kini fokus menjalani latihan fisik sebelum menjalani masa pramusim bersama Gdansk.